Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar mengingatkan Joko Widodo akan kalah dalam gelaran Pilpres 2019.
Jika tidak bersanding dengan dirinya sebagai cawapres.
Muhaimin mengaku sudah membangun koalisi kekuatan suara Islam antara NU dan Muhammadiyah.
Hari ini Cak Imin dan Ketua Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan terlihat akrab dalam acara milad ke-86 Pemuda Muhammadiyah.
Caimin menyebut PAN ingin terus bersama dengan PKB, baik berkoalisi dengan Jokowi atau tidak.
Zulkifli Hasan yang merupakan Ketua MPR merupakan kader Muhammadiyah.
Menurut Muhaimin, Jokowi bukanlah berasal dari kalangan Islam.
Ketua Umum PKB ini khawatir Jokowi bisa saja kalah jika tidak berdampingan dengan dirinya dalam Pilpres 2024.
Ya, alhamdulillah dari.
Survei meningkat terus.
Saya yakin masih ada waktu 3 bulan, pada akhirnya bisa menjadi alternatif yang kuat.
PKB sejauh ini bagaimana? Ya, join Jokowi Muhaimin. Oke, udah pasti ya nggak akan ada poros-poros baru yang akan mengambil Cak Caimin untuk cawapres.
Sampai hari ini belum ada yang menghubungi dan mengajak.
Kalau ada partai lain yang ingin juga menjadi cawapres Jokowi bagaimana Pak?
Kuat bisa menopang.
Saya cuma bisa mengingatkan kalau bukan saya dikhawatirkan bisa kalah.